food bank indonesia memperkirakan
Akan pertumbuhan.
Dan untuk sekarang.
Ini memang pertumbuhan.
Kreditnya tidak sebesar.
Tapi dalam triwulan.
Keempat, dengan meningkatnya.
Pengeluaran pemerintah, kami harapkan demand permintaan akan kredit akan meningkat kembali.
Dengan demikian pertumbuhan kredit akan meningkat lagi pada triwulan 3.
Untuk 2016, Bank Indonesia masih melihat bahwa pertumbuhan ekonomi ada di kisaran 5,4 sampai 5,8%.
Dan sumber utama yang bisa kita perhatikan adalah di pembentukan modal tetap bruto.
Itu akan berperan antara 6,9 sampai 7,3%.
Sedangkan konsumsi rumah tangga antara 4,9 sampai 5,3%.
Secara khusus kami juga membuka fokus group.
Karena perilaku mereka dalam bertransaksi falas itu juga menjadi perhatian kami.
Salah satu yang kami cermati adalah perkembangan nostro, rekening nostro dari bank-bank.
Tentunya besaran-besaran perkembangan kredit dan perkembangan dana pihak ketiga tetap menjadi indikator-indikator.
Ke depan kita akan tingkatkan supervisory action yang dilakukan bersama-sama tentunya dengan OJK.
Dan juga secara rutin kami akan mengevaluasi kebijakan-kebijakan yang kami lakukan.
Pengaruhnya terhadap individual bank itu tetap menjadi.
Fokus kami ke depan.
Jadi itu kemudian satu hal lagi mungkin yang berulang kali Pak Gubernur ingatkan adalah tentang besaran utang luar negeri kita.
Dan ini tidak saja utang luar negeri swasta, tapi juga utang luar negeri dari sektor perbankan juga menjadi perhatian untuk kita cermati bersama.
Kami memandang bahwa pergerakan rupiah sekarang sudah undervalue.
Oleh karena itu, sesuai dengan mandat yang diberikan kepada Bank Indonesia.
Sehingga dalam jangka panjang keseimbangan internal dan keseimbangan eksternal dapat kita jaga.
Memang benar bahwa kita juga menyadari bahwa tentu pelemahan IDR ini, nilai tukar rupiah ini akan dapat memiliki implikasi terhadap pencapaian sasaran inflasi yang sudah ditetapkan.
Oleh karena itu BI tentu saja akan selalu melakukan analisis-analisis ya.
Untuk memastikan bahwa pergerak khususnya terkait dengan sistem stabilitas sistem keuangan.
Memastikan bahwa sistem stabilitas keuangan kita akan tetap.
Terjaga dan mengambil langkah-langkah yang diperlukan untuk menjaga stabilitas tersebut.
Jadi saya kira tadi yang disampaikan oleh Pak Ferry betul bahwa kita bukan hanya khawatir.